Lagi pada ngumpul ya? Kita cuma bertiga, Bu Guru. Aduh, maaf ya.
Apa saya mengganggu? Oh, tidak mengganggu, tidak apa-apa. Kita senang malah kalau Bu Guru.
Yola datang ke sini. Apalagi si Akum senang sekali.
Dia. Ada apa, Bu? Kalau Pak Akum ada waktu, saya mau bicara dengan
Akum. Oh, udah pasti ada waktu atuh, tenang saja. Kebetulan juga saya juga. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Jalan yuk, Ward.
Nanti kalau udah bulan puasa, kita nggak bisa ke mana mana.
Restoran tutup, tempat nongkrongan juga tutup.
Kecil.
Claudia sendirian?
Yaudah tuh yuk, boncengan aja sama Om yuk, dianterin yuk.
Gak mungkin muat atuh, Pi.
Bisa dempet dempetan aja.
Aja, kasihan Claudia sendirian.
Ya udah kalau misalnya papi mau nganterin Claudia, papi boncengan aja sama Claudia nya.
Biar Edward jalan kaki aja ke rumah.
Bisa, Ward. Kita dempet-dempetan bertiga nggak apa-apa.
Gak usah, Om.
Memangnya kenapa, Kum?
Yaudah, Claudia pamit pulang duluan ya, Om.
Waalaikumsalam. Hati-hati ya kalau dia.
Kenapa kamu gak mau boncengan sama Claudia?
Orang tua error.
Biar dewasa, pedut.
Tuh, Kum, lihat Kum jawabannya.
Yuk, yuk, yuk, yuk.
Tugas kamu itu menyangkut kepentingan orang banyak.
Kamu itu harus tegas.
Sama istri atau sama ibu kamu?
Kamu kan kepala rumah tangga.
Jangan mau atuh diatur-atur.
Kita memang harus menghormati orang tua.
Tapi kan berarti kita tidak tegas.
Iya, Pak Mul.
Ibu mau bicara.
Kamu kembali ke tempat kamu.
Kita bicara lagi.
Iya, Pak Mo.
Silahkan duduk, Bu.
Ada apa ini, Bu?
Ibu habis bayar listrik.
Sengaja mampir ke kamu.
Sudah deket waktunya.
Ibu tungguin tapi gak ada kabar.
ibu mau ikut
Udah tua, Mulyadi.
Ibu tuh pengen gendong cucu sebelum meninggal.
Entinnya kan belum mau.
Kamu paksa dong.
Lagian apa lagi sih yang ditunggu?
Kalian kan sudah sama-sama dewasa.
Assalamualaikum, Kum. Waalaikumsalam, Doi. Kum, maaf ya, Kum. Saya boleh ngomong nggak?
Akhlak kamu memburuk sekarang, Kum.
Maksud kamu? Bahasa saya sulit ya? Memburuk bagaimana? Akhlak. Kamu nggak ngerti.
Akhlak saya memburuk, Doi.
Aceng mau boncengin Claudia, kamu larang.
Membonceng orang itu berpahala, Kum. Kamu malah ngelarang Aceng.
Kenapa tidak kamu saja yang membonceng Claudia? Saya mah belum bisa bonceng bertiga atuh, Kum.
Melarang orang berbuat baik itu.
Claudia itu perempuan, Edward laki-laki, sudah akil balik.
Kalau boncengan dempet-dempetan bukan muhrim.
Ternyata akhlak kamu masih baik.
Waalaikumsalam, Dang. Waalaikumsalam.
Mertua saya teh kebangetan. Keras kepala dia.
Gak mau dikasih tahu sama saya. Keke aja tetap aja mau tinggal di sini.
Tahu nggak sekarang dia di mana? Tuh jalan sama si Aceng, mau bayar rumah katanya.
Mau pergi sama Aceng apa mau bayar rumah sama Aceng, Kang Dadang? Doa amat deh, tahu ah. Mungkin Kang

sama aceh kakaknya
sama aceh kakaknya
tau amat deh tau ah

Dan kabelnya untuk keperluan masang lampu, bukan merakit bom.
Jadi ingin bersih.
Memangnya salah kalau Wasain tinggal di Ciraos ini?
Karena tidak bagus buat dia, tidak sehat.
Kuasain yang tahu dang, mana yang baik atau mana yang buruk buat dia.
Makanya saya kasih tahu.
Biar dia tahu.
Nggak perlu kamu kasih tahu, Wasain lebih tahu.
Bagaimana caranya dia tahu kalau saya tidak kasih tahu?
Kan saya lebih tahu.
Kita nggak pernah tahu apa yang orang lain tahu.
Bisa jadi dia lebih tahu.
Bener nggak, Doi?
Saya nggak tahu, Kum.

Waalaikumsalam.

Lagi pada ngumpul ya?
Kita cuma bertiga, Bu Guru.
semoga gue tak serem enggak

aberah baru quce
Senang sekali dia.
Ada apa, Bu?
Kalau Pak Akum ada waktu.
Saya mau bicara dengan Pak Akum.
Oh, udah pasti ada waktu.
Kebetulan juga saya juga mau pamit.
Tapi sekarang waktunya untuk pamit.
Iya, Kang Dadang.